Informasi terkait Asian Games 2018, kaos yang dikenakan Jonatan Christie setelah bertanding pada Asian Games 2018 laku terjual 400 juta rupiah di sebuah lelang.
Dikutip dari detik.com, kaos yang dikenakan Jojo dibeli oleh Direktur Utama PT Surya Citra Media Tbk, Hartono Sutanto.
Selain kaos yang dikenakan Jonatan Christie, ada juga kaos para peraih medali emas dari cabang pencak silat.
Kaos atlet pencak silat dibeli oleh penyanyi dangdut Inul Daratista seharga 100 juta rupiah.
Hasil lelang akan disumbangkan kepada korban gempa di Lombok.